Papa sendiri juga sama seperti kalian, gak ada perubahan. Begitu juga Mama. Ya Allah, kasihan sekali katanya. Semoga katanya berjodoh dengan Nara. Nara pasti akan bisa membahagiakan katanya.
Pergerakan dari Jody. Apalagi Papa? Papa ke sini untuk minta maaf. Tanya? Kamu kenapa? Berantem sama papa kamu?
Untuk bunuh suami saya, iya?
Enggak gitu, Tante.
Sorry ya, aku tadi pikir.
Papa yang balik lagi ke sini.
Aku tuh berterima kasih.
Karena tante udah mau nolong aku.
Kamu nggak perlu khawatir.
Kalau kamu bisa menganggap kami berdua.
Kamu dikhianati sama anak kamu sendiri?
Kamu nanti pulang sendiri aja ya.
Mau ketemu klien ya? Iya.
Pasti Nara mau ketemu katanya.
Ya, semoga deh bisa naklukin hati katanya. Nona.
Kamu masih kerja kan?
Nanti habis urusan aku selesai.
Aku jemput kamu, kita pulang bareng.
Kerjaan sebanyak ini gimana mau selesai?
Lo bisa.
Gue sama adek lo lagi nggak?
Sekarang gue tanya sama lo ya.
Gua akan kasih apa pun.
Berarti lo beruntung.
Karena lo akan jadi kakak ipar yang paling bahagia di dunia ini.
Ada apa ya, Pak ya?
Ini ada Mas Jody nih.
Mabok berat, Mak.
Lagi di bar hotel.
Sepertinya tidak bisa pulang.
Mbak, saya taruh dia di kamar 213 Hotel Formula.
Sana ya. Heeh.
Terima kasih, Pak, ya.
Kamu ngapain di sini?
Malam-malam di hotel.
Hotel murah lagi.
Nona lagi mau meeting di sini.
Mau meeting dadakan, makanya malam-malam.
Tapi aku
Kak, kamu bawa pulang aja, Kak.
Soalnya aku meetingnya rada lama.
Jadi kamu bawa pulang aja.
Mampus kalau Kak Faldo tahu aku ketemu Jody.
Yaudah kalau gitu pulangnya.
jangan kemalaman ya
Jody pasti berterima kasih banget sama gue.
Dan sekarang gue bisa dapat duit.
Selamat bermalam bersama Jody, Nona.
Hitung-hitung ini permintaan maaf gue ke lo karena waktu itu gue pukul Jody.
Aneh banget sih ini hotel.
Masa kabel telepon dicabut, putus kayak gini?
Dokter.

Ini gue bisa kekurung berdua sama Jody di sini gimana?
Kamu tinggal di sini?
Ini rumah Jody kan?
Iya sih, tapi cuma untuk sementara aja.
Kan mumpung mereka masih percaya sama aku bisa tahu rencana musuh.
Kan semua ini demi Nona, biar aku bisa melindungi dia.
Tapi gini, kalau ada apa-apa, telepon aku kapan pun, ya.
Iya, Nara, cuman kamu yang benar-benar ngerti aku.
Dan nanti aku pasti bantuin kamu.
Ganti mobil ini ya.
Oke, hati-hati.